Dari mana, Rum?
Rum habis ketemu sama teman.
Oh, Robi udah gak apa-apa.
Udah baikan, besok juga udah pulang.
Tadinya sih Rum mau jenguk Bang Robi ke rumah sakit.
Kita ke rumah aja yuk.
Rum kan belum pernah kan?
Makan bubur bareng emak di tempat.
Sekarang ente jelasin deh semuanya sama kita.
Orang baru dateng main digerebek rame-rame begitu.
Apa yang saya mau jelasin?
Kenapa si Robi sampai ditusuk sama preman-preman itu?
Kita semua nggak mau kena imbas masalah ini.
Ya apalagi coba kalau bukan.
Berantem antar geng.
Ente jangan nuduh sembarangan dong.
Eh, jujur aja Pak Haji.
Ente nggak usah bohong.
Mau apa lagi sih anak anak itu ngerecokin Haji Sulam terus?
Ente nggak usah pura-pura.
Tuh, udah tuh.
Kok rame-rame kayak orang mau demo?
Kalau memang ada yang mau dibicarakan.
Silahkan aja ke dalam.
Jadi kita bisa berpikir lebih tenang.
Kita kagak mau punya urusan sama tuh preman-preman.
Sebab kita semuanya mau hidup damai.
Tenang, bener gak? Betul.
Kalian ini semua kok seperti orang baru yang tidak pernah kenal siapa itu Haji Sulam.
Beliau kan baru kena musibah.
Mestinya kalian prihatin.
Bukannya menduga-duga sesuatu yang belum jelas juntrungannya.
Mang Ojo bilang juga apa?
Haji Sulam sudah lama tinggal di sini.
Sebelum SD itu dibangun.
Haji Sulam teh sudah tinggal di sini.
Kenapa sekarang diuber-uber?
Bukan begitu, Pak Ustadz?
Bukan begitu, Mang Ojo.
Ini kan demi ketentraman kampung kita.
Kalau si Robi punya urusan sama tuh preman-preman.
Ya urusannya mereka.
Jangan dibawa ke sini dong.
Bener, Mang Ojo.
Kalau enggak, Robi aja yang ninggalin kampung kita.
Daripada kita kena imbasnya.
Dan kalau memang Haji Sulam mau membela.
Ya kita nggak punya pilihan.
Lu berdua sebetulnya ada apa sih sama keluarga gue?
Masih nanya juga.
Kasih tahu, Bang.
Enggak, gua nggak jelas.
Cuman gue heran sama lu berdua.
Setiap ada masalah yang belum jelas.
Lu selalu sudutin keluarga gue.
Sebetulnya maksud lu apa sih?
Jangan terbawa emosi.
Sebaiknya kita tidak berburuk sangka dulu kepada orang lain.
Kalau kita mendengar berita sesuatu misalnya.
Yang belum jelas juntrungannya.
Hendaknya kita periksa dulu benar atau tidak berita itu.
Jangan cepat emosi.
Dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Hati-hati kalian dengan suuzon atau buruk sangka.
Karena itu adalah.
Jangan kalian mendengarkan ucapan orang lain.
Dalam keadaan mereka tidak suka.
Jangan kalian mencari celah orang lain.
Dan janganlah kalian.
Berusaha untuk berlomba-lomba.
Janganlah kalian saling hasad.
Saling benci dan saling membelakangi.
Ternyata bukan cuma Rum aja yang deket sama Bang Robi.
Kenapa juga Rum mesti keduluan sama mereka?
Sebaiknya Haji Sulam.
Menceritakan saja bagaimana kronologis yang sebenarnya.
Supaya tidak timbul suudzon seperti ini, Ji.
Begini Pak Ustadz.
Saya kan lagi dipalak sama preman.
Udah gitu Robi ngelawan tuh sama preman.
Akhirnya dia dikeroyok sama preman-preman.
Tuh sampai belakangnya ditusuk.
Nah, ini warga satu pun kagak ada yang bantuin.
Rum habis ketemu sama teman.
Udah gak apa-apa kok. Udah baikan, besok juga udah pulang.
Tadinya sih Rum mau jenguk Bang Robi ke rumah sakit. Tapi ya.
Kita ke rumah aja yuk.
Rum kan belum pernah kan makan bubur bareng emak di tempat sulam.
Belum pernah sih, Mak. Tapi nanti aja ya, Mak, lain kali.
Sekarang aja. Ya.
Oh, berarti bukan tawuran antar geng ya, Ji?
Seperti yang kita takutin ya.
Serem, dikit-dikit bakar-bakaran.
Dikit-dikit berantem antar kampung.
Nah, kan lo tahu sendiri kelakuannya si Robi.
Kalau jalan sendiri, nggak pernah dia tuh main geng-gengan.
Dan terus juga lu, emang dia ada tampang preman kayak lu?
Mak, kok ada rame-rame sih di situ?
Duh, gak tahu ya, Mak juga gak tahu tuh ada apa.
Tapi perasaan emak rasanya gak enak deh.
Aduh, kita lihat aja ya, Mak. Ya Allah. Lam! Lam!
Ada apa lu?
Gak ada korban lagi.
Kenapa dong pada ngerubung di sini semua?
Pada kumpul-kumpul kenapa?
Nih mak, Sulam baru ngejelasin nih sama warga tentang kejadian yang menimpa Robi.
Iya, biar nggak ada fitnah lagi.
Kira ada apa?
Kalau gitu aneh minta maaf.
Udah salah duga sama keluarga ente, Ji.
Kita berdua nih.
Ngedukung Bang Haji untuk menumpas preman-preman itu, Ji.
Kita kudu ngelawan preman-preman itu biar kapok, Ji.
Demi kehormatan dan nama baik kampung kita, kita tumpas tuh preman-preman.
Kita kudu bersatu, Ji.
Satu kita tunggu.
Cerai kita.
Maling.
Maaf ya, Ji.
Sama-sama ya.
Mau eta.
Sama-sama.
I love it.
Ya.
Ya.
Yaudah yuk.
Pulang ya.
Duduk, duduk, duduk dulu ya.
Gak usah sungkan-sungkan.
Tenang aja duduk di sini ya.
Kan mau makan bubur sulam.
Biar emak yang bikinkan.
Wih, hebat deh pokoknya nanti rasa.
Kebetulan lu dateng, Tal.
Yaudah, Mbak Rumana aja yang duluan.
Enggak, kamu aja yang duluan.
Aku begini sih? Santai aja.
Buat.
Aja kesandung deh tuh.
Kalau mau makan lu bikin aja sendiri sana.
Tadi Ella udah makan.
Si Robi begitu dia sadar, yang pertama sekali dipanggil adalah.